Biasanya, angpau berbentuk amplop kecil dan imut.
Namun sebuah rumah produksi souvenir di Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Membuat hampers angpau berukuran jumbo berisi aneka cemilan dan mainan.
Jelang Imlek, pesanan hampers angpau jumbo ini laris manis diburu pelanggan.
Untuk dijadikan hadiah untuk kerabat.
Biasanya orang-orang tuh ngasih angpau kan kecil ya.
Jadi kecil, bentuknya kayak amplop gitu, isinya uang.
Nah, ini kita bikin the giant angpau, jadi angpau raksasa.
Jadi begitu orang nerima, ini angpaunya gitu, kelihatan gede gitu kan.
Nah, ini merupakan sebuah terobosan biar Imlek tahun ini juga lebih meriah.
Selain itu, kami yang UMKM ini juga bisa.
Harga angpo jumbo ini dibanderol mulai dari Rp50.000 hingga Rp160.000 per paket.
Tergantung isi dan jenisnya.